Untuk mengatasi kesulitan air di wilayah Sumba Timur.
Pemerintah mengadakan proyek bantuan sumur bor.
Ya, akan tetapi sumur dengan nilai mencapai 200 juta rupiah per lokasi ini
Justru banyak dibuat di wilayah pesisir yang lebih mudah mengakses air bersih.
Dan akibatnya tidak sedikit sumur yang terlantar karena tidak digunakan warga.
Krisis sumber air bersih di Sumba Timur.
Sebagian besar terjadi di wilayah perbukitan.
Kondisi alam dengan kontur bukit batu dan lembah kapur membuat air semakin sulit ditemukan.
Sementara wilayah pesisir utara Sumba Timur, kondisinya lebih baik.
Sumber air lebih melimpah, terutama air tanah.
Sejak tahun 2000, pemerintah bahkan membuatkan sumur bor untuk warga di utara Sumba Timur.
Di Desa Palakahembi misalnya.
Sumur dengan kedalaman rata-rata 20 sampai 30 meter.
Lengkap dengan pompa besar diberikan cuma-cuma oleh pemerintah.
Sumur ini biasanya dimanfaatkan untuk mengairi perkebunan.
Distribusi air dari pompa ini akan disepakati oleh para pemilik kebun.
Biasanya, mereka akan membayar iuran operasional dan bahan bakar mesin air kepada ketua kelompok. Pertama dulu sini gersang semua. Kalau musim kemarau semua tinggal gersang semua sini. Pas waktu itu ya kita ajukan sudah ini.
Permohonan untuk ini pengadaan sumur bor.
Kalau mata air paling jauh dari sini.
Dan memang ini tidak bisa dijangkau oleh mata air.
Di desa ini sekurangnya terdapat 30 sumur bor yang dibangun pemerintah untuk warga.
Biaya pembuatan tiap sumur bisa mencapai 200 juta rupiah.
Tetapi kini beberapa sumur bor kondisinya memprihatinkan.
Salah satunya sumur di Dusun Kabaro, Desa Palakahembi.
Karena telah lama rusak.
2 tahun pakai. Sempat 2 tahun pakai, terus sekarang rusak ini. Iya. Ya, rusak. Kenapa? Rusaknya kenapa kok bisa nggak dipakai ini, Kak? Masalah akinya, nah, dan kerusakan juga, maka dari kita lapor di P2T. Hah? Sempat lapor. Nah, sempat lapor. Terus apa yang dilakukan oleh pemerintah? Nah, mereka sudah datang periksa, mungkin.
Tidak sedikit sumur bor proyek bantuan pemerintah yang mangkrak.
Sumur yang saya datangi ini bahkan kosong tanpa mesin pompa.
Tidak hanya sumur proyek pemerintah yang terlantar.
Sumur sumbangan pihak asing nasibnya tidak jauh berbeda.
Warga pesisir Sumba Timur cenderung membiarkan sumur-sumur itu.
Karena masih ada sumber lain yang bisa diandalkan.
Walem adalah warga desa Palakahembi yang tidak sulit memperoleh air bersih.
Untuk mengairi kebun semangka dan melon miliknya.
Walem hanya perlu menggali sumur sedalam 4 meter.
Sementara untuk kebutuhan sehari-hari.
Walem membuat sendiri sumur kecil di samping rumahnya dengan kedalaman 17 meter.
Di sekitar sini ada beberapa sumur bor yang sudah dibuatkan oleh pemerintah.
Warga pakai nggak sumur itu, Pak?
Untuk selama ini warga tidak.
Ke sumur itu.
Karena itu tadi pengaruh pemborosan di dalam biaya operasional BBM atau solar.
Sebenarnya kalau di daerah kami di sini, Pak, tidak perlu sumur besar itu.
Karena dengan sumur-sumur kecil seperti ini saja sudah bisa mengairi.
Apa pun kebutuhan kami, baik mencuci, minum, atau segalanya dalam pertanian.
Termasuk pertanian ya Pak.
Artinya pemerintah ketika memberikan kontribusi berupa pembuatan sumur bor besar di wilayah Sumba Timur.
Terutama di bagian pesisir.
Bisa dikatakan kurang tepat.
Karena ada masyarakat, yaitu di wilayah Pegunungan Sumba Timur.
Yang masih sangat membutuhkan bantuan sumber air yang lebih banyak dibandingkan masyarakat di sekitar sini.
Yogi Tujuliarto, Sumba Timur.